Kawasan Petak 6 Pecinan Glodok Taman Sari, Jakarta Barat sudah bernuansa merah.
Ada lampion, pakaian, amplop angpao, dan masih banyak lagi.
Ya, menjelang Imlek, para penjual pernak-pernik yang berkaitan dengan perayaan tahun baru bagi etnis Tionghoa ini sudah mulai banyak.
Kamis pagi kemarin, kawasan ini sudah mulai ramai pembeli.
Harga yang murah menjadi salah satu alasan para pembeli memilih berbelanja di kawasan ini.
Karena di sini lengkap dan banyak variasi gitu kan.
Di sini sangat murah dibanding di toko-toko apa di mall ya.
Yang di depan pintu masuk gitu.
Buat tempelannya di depan pintu masuk.
Supaya kalau pas di hari Imlek itu ya.
Suasananya lebih gembira, sehat-sehat, banyak rezeki gitu.
Banyaknya pembeli yang datang dan berbelanja membuat omset para pedagang meningkat.
85%. Kalau omset tahun ini kayaknya udah meningkat ya.
Dari sebelum tahun-tahun kemarin.
Meningkatnya berapa persen, Pak?
Pak, ini yang dijual apa aja sih Pak di sini Pak?
Kalau untuk jualnya paling yang kita sering diminati oleh pembeli itu biasanya lampion, lampu-lampu, sama angpau.
Meningkatnya jumlah pesanan pernak-pernik Imlek juga dirasakan perajin lampion di Kota Malang, Jawa Timur.
Sejak 2 bulan lalu, Ahmad Syamsuddin sudah sibuk mengerjakan pesanan lampion yang datang dari berbagai kalangan.
Tak hanya dari Kota Malang, pesanan juga datang dari luar kota seperti Jakarta dan Surabaya.
Beragam lampion bisa dibuat.
Ada yang bundar, ada pula yang berbentuk bunga.
Membuat Ahmad harus menutup pemesanan sejak sebulan lalu.
Ahmad menyebut harus menyelesaikan lebih dari 2.500 lampion sebelum perayaan Imlek.
Kalau udah langganan gitu 2 bulan sebelum Imlek itu udah pesan, Mas.
Tergantung orangnya ya Mas ya.
Kalau udah langganan udah lama itu 2 bulan wis tahu anu Mas, pesan gitu.
Lampion dijual mulai dari Rp35.000 per buah.
Tim Liputan CNN Indonesia.